Pemerintah Kabupaten Grobogan telah mendirikan dapur umum untuk menyediakan logistik bagi warga terdampak banjir.
Petugas juga menyiapkan menu berbuka maupun sahur bagi warga terdampak banjir yang menjalankan puasa.
Banjir yang terjadi kali ini bukanlah yang pertama merendam Kabupaten Grobogan.
Sebelumnya pada Februari lalu, banjir juga sempat merendam 33 desa.
Tak hanya di Grobogan, banjir juga melanda Semarang, Jawa Tengah. Tim Liputan, Kompas TV, Jawa Tengah.